Gunung Bromo di Jawa Timur masih menyemburkan abu vulkanis setinggi 1000 meter dari puncak kawah.
Abu mengarah ke Kota Malang sehingga mengganggu penerbangan.
Pada Jumat siang, asap yang membawa material berupa abu, air, belerang, dan silika itu menyembur dengan ketinggian 1000 meter.
Asap bergerak ke arah barat Laut Selatan akibat gumpalan abu vulkanis yang mengarah ke Bandara Abdurrahman Saleh.
Aktivitas bandara kembali ditutup sejak Jumat pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan hingga Sabtu pukul 9 pagi, seismograf di pos pantau Gunung Bromo menunjukkan
Gempa tremor masih terjadi dengan kisaran 0,5 hingga 5 mm, dominan 1 mm.
Meski aktivitas Gunung Bromo masih fluktuatif, pengunjung tetap diperbolehkan mendekat ke gunung eksotis tersebut dengan jarak aman 1 km.
Abu ya, untuk yang radius lebih dekat ke kawah itu jatuhnya lebih kasar, artinya pasir.
Yang teramati 2 hari ini adalah lontaran material pijar, terlihat ketika malam hari.
Jadi terpantau dari CCTV kami ada lontaran setinggi 50 meter.